Kecamatan Bandar Kedungmulyo, Jombang histeris. Pasalnya korban yang masih berusia 18 tahun itu hingga Minggu pagi belum diketemukan. Dari data Basarnas, Anista hilang bersama tiga orang penumpang lainnya, yakni Surip warga
Kecamatan Bandar Kedungmulyo, Dadang warga Desa Ngrombot, Kecamatan Patianrowo, Nganjuk.
Dan sang kekasih yang belum diketahui identitasnya. Sementara dua korban.

Menyeberang dari Nganjuk menuju Jombang. Namun, baling-baling.
Ketika melintasi dam karet dan tergulung arus.
Jombang akan melakukan pencarian hingga batas 7 km. Untuk kejadian tadi malam, diduga satu perahu melintas, ya, tenggelam, terbalik di bendungan karet.
Yang selamatnya dua.
Yang dalam pencarian masih 4.
Hingga Minggu pagi belum ada tanda-tanda penemuan korban yang hilang.
Sementara batas waktu pencarian sesuai SOP.
Yakni dilakukan maksimal 7 hari.
Sejak terjadinya insiden kecelakaan.